The Introvert menjadi lagu pertama dari EP Teza Sumendra berjudul Midnight Motion.
Seperti apa sisi the introvert dari seorang Teza Sumendra?
Langsung saja kita sapa melalui sambungan Zoom.
Hai, selamat malam Teza.
Halo, apa kabar? Kabar baik.
Ini katanya cikal bakal lagu The Introvert ini datang inspirasinya pas lagi liburan, bener?
Enggak lagi liburan, cuman waktu itu dapet beat yang temanya tuh kayaknya enak kalau didengar pas liburan.
Oh, oke. Dan ini katanya karena di introvert, intro itu jadi apa ya?
Jadi awal permulaan untuk menuju ke next next project karya berikutnya?
Jadi sebenarnya lagu ini mau jadi pembuka gitu makanya.
Saya kasih judul di intro ini mau jadi pembuka gitu, makanya saya kasih judul karena menceritakan liriknya itu sendiri gitu.
Kalau dilihat kan dari liriknya itu kan kayaknya pengen ngegambarin orang-orang tuh yang kayaknya penat banget sama rutinitas kesibukan tuh yang itu aja berulang setiap hari.
Ini menggambarkan kamu juga nggak sih, Teza juga nggak sih? Emang introvert?
Kalau diidentifikasikan introvert enggak sih, sebenarnya lebih ke ambivert gitu loh, di tengah-tengah.
Jadi sebenarnya ada sisi di mana saya lagi pengen sendirian, tapi juga kadang pengen interaksi sama orang itu sih sebenarnya.
Jadi lagu ini sebenarnya kayak lebih ke sisi pada saat saya introvert gitu.
Sedikit kayak curcol gitu kali.
Nggak ada yang salah kan jadi being introvert karena semua orang tuh punya sisi introvertnya masing-masing kan, cuman seberapa besar itu.
Teza, lihat juga mastering lagunya di Nashville, di Stage Studio ya, di Amerika, betul?
Oke, kenapa memilih di Amerika?
Karena banyak juga nih musisi musisi lokal, musisi Indonesia yang sekarang tuh, nggak sekarang sih, mungkin udah lama juga.
Lebih memilih untuk mastering, mixing di luar negeri seperti Amerika?
Sebenarnya karena dari project pertama selalu mastering di studio yang sama gitu, karena online.
Jadi kayak aksesnya gampang. Jadi kayak cuman kirim file, kemudian kayak revisi online gitu. Sebenarnya karena lebih efisien sih, lebih memudahkan.
Setelah mengeluarkan The Introvert, kemudian nanti juga ada EP.
Sepertinya akan ngurusin EP yang akan rilis mudah-mudahan secepatnya tahun ini.
Nggak ada bocoran kapan?
Pengen ngebocorin tapi kayak takut saya takut nggak konsisten sama jawaban saya karena kayak.
Yang pasti kayak tahun ini, mudah-mudahan.
Hopefully tahun ini ya.
Kabarnya juga akan tampil di konser Indra Lesmana, betul?
Iya betul, itu tanggal 27 nanti.
Dan Indra Lesmana itu sebagai salah satu orang yang berjasa di perjalanan karir Teza ya?
Ya, bisa dibilang seperti itu.
Oke, Teza boleh dong sedikit The Introvert refnya.
Ini part bagian favorit saya.
Bangun tidur terasa sama.
Bolak-balik sosial media.
Tak pernah berubah.
Elegansi dunia maya.
Kita mencari apa?
Hayal-hayalku melayang buayan belaka.
Teman tidur tak ada.
Teman dekat tak jumpa.
Teza Sumendra emang ya.
Itu kan bisa jadi berbagai macam.
Sisi gitu ya kalau ngeliat di sana.
Thank you banget, Teza.
Sukses untuk EP-nya.
Tapi dipastikan mudah-mudahan juga tahun ini ya.
Sampai ketemu lagi.